Keadilan Sejahtera Sulawesi Selatan membantah keterlibatan pengurusnya dalam kampanye hitam.
Di mana sebelumnya viral video ibu-ibu menggunakan busana partai ini di Makassar.
Dengan menjelek-jelekan program calon Presiden Joko Widodo Maruf Amin.
Inilah video kelompok ibu-ibu yang viral sedang menyambangi satu demi satu rumah.
Dalam aksinya, seorang ibu mengenakan busana Partai Keadilan Sejahtera.
Dan menyerukan bahwa program calon Presiden Joko Widodo Ma'ruf Amin akan membatasi kebebasan dalam beragama.
Aksi ibu ini menyudutkan posisi Partai Keadilan Sejahtera.
Terlebih partainya bagian dari koalisi pengusung Prabowo Sandiaga Uno.
Sementara Badan Pengawas Pemilu Makassar langsung menelusuri lokasi kampanye hitam ini terjadi.
Saya baru lihat itu. Ya namanya orang dari mana saja bisa berpakaian PKS.
Ya.
Siapa saja, apalagi mungkin bisa jadi juga simpatisan.
Tapi yang beredar itu saya sangat yakin pasti bukan pengurus.
Saya sangat yakin karena PKS kan tidak seperti itulah karakter yang ada.
Bahwa sekarang ini suasana politik sedang memanas menjelang Pilpres, bisa jadi apa saja muncul.
Hanya itu sikap dari masyarakat, siapa pun orangnya.
Saya juga cari-cari siapa ini mukanya.
Sementara itu beredar video hoax tersebut disebutkan tim ses Jokowi Maruf.
Sulawesi Selatan sebagai fitnah keji.
Tim Ses Jokowi Maruf meminta Bawaslu Sulsel segera menyelidiki.
Dan menuntaskan aksi black campaign ini termasuk mengungkap otak di belakang kampanye ini.
Pihaknya juga sedang mengkaji untuk menempuh jalur hukum.